Saya akan ajak Anda untuk menyaksikan penampilan yang agak seram berikut ini.
Ya, warganet baru-baru ini sempat dihebohkan dengan beredarnya foto razia.
Di sebuah tempat hiburan karaoke di Probolinggo, Jawa Timur.
Di dalam foto nampak ada wajah seorang pemandu lagu yang disebut mirip hantu.
Polisi bahkan menggelar penyelidikan khusus untuk meluruskan simpang siur kabar yang terlanjur viral ini. Warganet tanah air heboh karena sebuah foto saat razia tempat hiburan di Probolinggo 29 Desember lalu.
Berwarna hitam dengan mata yang mengeluarkan cahaya. Foto yang kemudian disebut warganet sebagai penampakan ini pun kemudian beredar di beragam media dan dengan cepat menjadi viral. Bahkan seperti yang dilansir oleh detik.com, salah satu paranormal setempat bahkan yakin.
Sosok yang tampak dalam foto tersebut adalah makhluk gaib yang ingin menampakkan diri.
Tak ayal, beragam reaksi warganet pun menghiasi kolom komentar di media sosial.
Ada yang percaya sosok tersebut penampakan makhluk gaib, pengguna susuk.
Hingga yang tetap mencoba realistis dengan berpikir positif bahwa penampakan hanya kesalahan kamera.
Atau hasil editing belaka.
Info simpang siur yang terlanjur beredar luas di masyarakat pun.
Polres Probolinggo sebagai pihak yang terkait dengan razia.
Serta penyebaran foto yang lantas jadi viral.
Kapolres Probolinggo Kota AKBP Alfian Nurizal menjelaskan,
Foto memang asli dan bukan hasil editing.
Namun, sosok yang menjadi viral bukanlah hantu.
Melainkan pemandu lagu yang menggunakan semacam kelambu hitam.
Untuk menutupi wajahnya saat dirazia.
Layaknya reka ulang kejadian dalam kasus kejahatan,
Di laman resmi Polres Probolinggo.
Polisi bahkan menyertakan bukti.
Foto pemandu lagu yang dimaksud saat mengenakan kerudung.
Oh, ternyata ya efek selambu warna hitam yang membuat seram ya.